Tim Putra Perkasa Abadi Ekspedisi Himalaya yang baru saja menyelesaikan misi menaklukkan puncak Island Peak atau Mera Peak, Nepal.
Tiba kembali di tanah air melalui Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta Minggu siang.
Sejumlah rekan dan keluarga menyambut kedatangan Andi Nugroho, Yusri Angga Karunia, dan Yuli Adi Gunawan.
Tiga pendaki ekspedisi Himalaya saat tiba di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta pada Minggu siang.
Ketiga pendaki dari tim Putra Perkasa Abadi sukses menaklukkan dua puncak tertinggi dunia.
Yakni Island Peak dan Mera Peak yang merupakan beberapa puncak di kawasan pegunungan Himalaya.
Salah satu pendaki, Andi Nugroho, mengatakan.
Kebanggaan tertinggi adalah saat mengibarkan bendera merah putih dan menyanyikan lagu Indonesia Raya di puncak gunung.
Andi menambahkan perlu waktu selama satu bulan untuk mendaki dua puncak gunung Island Peak atau Merapi.
Dan kesulitan utama yang dialami.
Adalah cuaca yang berubah-ubah dengan cepat.
Persiapannya kita harus ada pelatihan dulu sekitar 10 sampai 15 hari di Gunung Lawu.
Dan latihan kita fisik, mental, dan psikis juga, Pak.
Di sana angin, suhu yang naik turunnya sangat drastis.
Buat orang seperti kita, orang tropis itu sangat susah untuk beradaptasinya.
Sementara itu, Vice President Putra Perkasa Abadi.
Ardi Tirta Choa mengatakan.
Jika ekspedisi Himalaya sesuai dengan filosofi perusahaan yang bahu-membahu bekerja sama.
Membangun dari bawah hingga puncak.
Tentunya tadi yang sudah Mas Andi sampaikan itu paling penting ya.

Lalu bareng-bareng mencapai tujuan ya.
Jadi filosofi kami adalah kita perjalanan menuju ke atas ya, menuju puncak.
Ya, itu menjadi inspirasi untuk teman-teman semua.
Tim PPA Ekspedisi Himalaya memulai perjalanan pada 17 September 2017.
Mereka mengawali misi ekspedisi dengan menaklukkan Gunung Island Peak melalui jalur Everest Base Camp.
Tim berhasil mengibarkan bendera merah putih pada 1 Oktober di puncak Island Peak pada ketinggian 6.189 mdpl.
Selanjutnya tim menuju puncak Merapik.
Di mana mereka sempat mengalami kendala cuaca buruk dan akhirnya sampai puncak pada Jumat pagi 14 Oktober lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.